Perang sarung maupun petasan.
Karena ini sangat mengganggu keamanan, kenyamanan.
Sangat mengganggu keamanan, kenyamanan dalam menjalankan ibadah di bulan suci Ramadan ini. Nggak ada terkait untuk pendirian pos? Ada pendirian kami pos pelayanan.
Di masing-masing di tempat-tempat yang kami rawan.
Sampai pada sholat subuh.
Pasti ada, dengan ada pos pelayanan juga.
Agar mengantisipasi kejadian-kejadian kerawanan tersebut.
Kami adakan terus patroli.
Safari subuh, tarawih keliling.
Dengan Forkompincam, Forkompinda.
Agar masyarakat kita benar-benar menikmati Ramadan ini.
Tidak ada lagi hal-hal tersebut terjadi di wilayah.
Khususnya di Tangerang Selatan ini. Saya Cynthia Rompas. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,